Kita ke Bengkulu. Korem 041 Garuda Emas Bengkulu menyatakan senjata milik Badan Narkotika Nasional.
Yang disita di kargo Bandara Fatmawati Bengkulu telah memenuhi prosedur.
Selanjutnya senjata tersebut akan diserahkan ke pihak BNN Provinsi.
Namun alamat penerima tidak ada di Kelurahan Cempaka Permai.
Korem 041 Garuda Mas Bengkulu bersama anggota TNI Angkatan Laut dan Denpom Bengkulu.
Mengamankan sejumlah senjata di Terminal Kargo Bandara Fatmawati Bengkulu, Rabu 4 Oktober.
Korem Garuda Mas telah memeriksa senjata tersebut dan menyatakan.
Segala sesuatunya sudah memenuhi prosedur yang berlaku.
Senjata tersebut milik Badan Narkotika Nasional Provinsi Bengkulu dan akan segera diserahkan.
Namun alamat penerima paket atas nama Adi Darmawanto, Jalan Gelatik, tidak dapat ditemukan.
Kalau Jalan Gelatik atas itu ada nggak, Pak?
Jalan Gelatik atas tidak ada, tapi Jalan Gelatik Raya yang ada.
Banyak salah itulah karena informasi ini.
Kan salah kan?
RT-nya pun beda ya.
Artinya beda juga nih.
Untuk proses lebih lanjut, senjata diamankan di markas Korem 041 Garuda Mas.
Hingga saat ini pihak BNNP Bengkulu belum berkomentar terkait senjata tersebut.
Heri Supandi, Bengkulu.
Sebelumnya Badan Narkotika Nasional Republik Indonesia mengakui kepemilikan senjata.
Yang sempat ditahan oleh anggota TNI di Bandara Fatmawati, Bengkulu.
Pihak BNN menyatakan ada miskoordinasi.
Senjata tersebut tidak diberangkatkan.
Bersama anggota BNN yang membawa surat-surat kepemilikan senjata.
Kabag Humas BNN Kombes Sulistian Riatmoko mengatakan bahwa
Koli senjata api yang sempat diamankan di Korem 041 Bengkulu.
Memang milik BNN Pusat yang dikirimkan untuk BNNP Bengkulu.
Senjata itu tertahan karena anggota BNN tidak diizinkan membawa senjata ke dalam kabin.
Oleh maskapai penerbangan Garuda.
Senjata-senjata itu akhirnya disimpan dalam kargo.
Namun ternyata kargo dan anggota BNN yang membawa dokumen resmi senjata.
Tidak tiba secara bersamaan di Bandara Fatmawati Bengkulu.